Pemerintah terus mendorong produk dalam negeri dengan menggelar Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Kampanye ini bertumpu pada sinergi berbagai pemangku kepentingan untuk memajukan UMKM di Indonesia.
Serangkaian strategi dilakukan pemerintah untuk menjadikan produk UMKM dapat bersaing di dalam negeri dan pasar global.
Kementerian Perdagangan menjadi salah satu pemegang peranan penting dalam menunjang gerakan nasional Bangga Buatan Indonesia.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menyebut Kementerian Perdagangan memiliki serangkaian strategi untuk mendorong perluasan produk UMKM.
Selain itu, pemerintah juga mendorong pengembangan perdagangan UMKM melalui distribusi digital.
Lesunya sektor perdagangan UMKM akibat pandemi diharapkan dapat terstimulus lewat perdagangan online.
Sudah pasti terbukti dengan ada.
Adanya platform digital atau lokapasar-lokapasar ini, UMKM-UMKM kita bukan hanya bisa menembus pasar di daerahnya, tetapi juga bisa menjadi pemain nasional.
Persaingan produk UMKM di pasar terbuka semakin kompetitif.
Namun serangkaian pembinaan yang dilakukan pemerintah kepada pelaku UMKM mampu menciptakan kualitas produk lokal yang mampu bersaing.
Pendampingan dan supaya produk mereka bisa lebih berkualitas.
Misalnya lewat mengkurasi produknya, memperbaiki packagingnya, memperbaiki brandingnya.
Ke depan kami punya konsep rumah produksi bersama ya, supaya mereka bisa memproduksi dengan peralatan teknologi modern yang tidak harus dimiliki oleh orang per orang.
Sehingga standar produk mereka bisa berkelas seperti produk-produk industri.
Kendala permodalan bagi pelaku UMKM pun tak lagi menjadi hambatan.
Sinergitas yang dibangun dengan lembaga keuangan menjadi
Solusi yang mencerahkan masa depan industri UMKM.
Perbankan sebagai salah satu gawang kekuatan modal UMKM memberi kemudahan dalam implementasi gerakan nasional Bangga Buatan Indonesia.
Sampai dengan Juni 2021, portfolio kredit UMKM BNI sebesar 117 triliun.
Mencerminkan bahwa upaya kami mendukung UMKM untuk pulih dan bangkit mengatasi segala tantangan yang ada di masa pandemi ini.
Dengan pertumbuhan kredit yang positif.
UMKM semakin menempati posisi yang cukup baik di pasaran.
Kepercayaan pasar akan produk lokal semakin meningkat.
Hal ini dibuktikan dengan pertumbuhan penjualan produk UMKM yang tumbuh positif di pemasaran digital.
Menurut data yang kita peroleh dari Bangga Buatan Indonesia,
Dari UKM dari 14 Mei 2020 yang di launching.
Sampai dengan bulan Juli, akhir Juli, 31 Juli.
Pertumbuhan UKM-nya sudah mencapai 7,2 juta.
Inovasi produk, sokongan pemerintah, perbankan, serta e-commerce telah membentuk komunitas pasar yang semakin terbuka bagi UMKM.
Langkah konkret agar pelaku usaha dan produsen Indonesia bisa mengoptimalkan potensi pasar dalam negeri.
Sekaligus menjadi kekuatan yang sangat besar dalam menguatkan struktur ekonomi Indonesia.